Isu-isu yang kemudian hoax, terus macem-macem deh segala hal yang memang sisi-sisi negatif dari masing-masing paslon.
Yang paling penting adalah sisi positifnya nih untuk nanti ke depannya Indonesia kira-kira akan dibawa ke mana.
Pilpres ini kan tentu menjadi sorotan saat ini ya.
Nah, ini juga yang menjadi sorotan sekarang yang mungkin publik jadi agak bingung sebenarnya karena berita ini adalah terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir yang rencananya akan segera dibebaskan.
Pembebasan ini dilakukan berdasarkan aspek kemanusiaan.
Namun pemerintah masih akan membuat kajian lebih dalam terkait pembebasan ini.
Presiden Jokowi meminta agar rencana pembebasan tidak dilakukan secara tergesa-gesa.
Narapidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir akan dibebaskan tanpa syarat dari Lapas Gunung Sindur, Bogor.
Abu Bakar Ba'asyir dipenjara atas kasus terorisme pada
2011. Ia divonis 15 tahun penjara dan telah menjalani hukuman 9 tahun penjara.
Sejumlah persiapan menyambut kedatangan di Pondok Pesantren Al-Mu'min Ngruki Sukoharjo telah dilakukan.
Senin siang, tenda di sekitar masjid dengan kapasitas 1.000 orang lebih telah disiapkan untuk menampung jamaah yang akan menyambut salah satu pengurus ponpes ini.
Meski persiapan telah dilakukan, batu sandungan muncul.
Senin malam. Melalui Menko Polhukam Wiranto, pemerintah menyatakan akan membuat kajian yang lebih mendalam dan komprehensif terkait rencana pembebasan ini.
Rencana pembebasan Ba'asyir didasari atas permintaan
Pembebasan dari pihak keluarga karena faktor usia dan kesehatan.
Selain itu, pemerintah juga mempertimbangkan aspek kemanusiaan.
Namun Presiden Joko Widodo meminta agar rencana pembebasan tidak dilakukan secara tergesa-gesa.
Oleh karena itu, Presiden memerintahkan kepada pejabat terkait untuk segera melakukan kajian secara lebih mendalam dan komprehensif guna merespon permintaan tersebut.
Sekarang berkembang. Jadi jangan sampai ada satu spekulasi-spekulasi lain ya berhubungan dengan Abu Bakar Ba'asyir.
Terkait penolakan Abu Bakar Ba'asyir untuk menandatangani dokumen yang menjadi bagian dari prosedur pembebasan bersyarat,
Tim kuasa hukum Mahendra Data menyampaikan alasan penolakan kliennya bukan berarti menentang Pancasila dan NKRI.
Menurutnya, Ba'asyir menampik terlibat dalam aksi bom dan teror.
Terorisme yang terjadi di Indonesia seperti yang tersirat dalam dokumen tersebut.
Hal inilah yang memberatkan Ba'asyir untuk menandatangani dokumen pembebasannya.